Sudah cukup bermain-main denganku, Siliwangi.
Tidak ada ampun lagi buatmu.
Hanya satu pilihanmu.
Kau tidak perlu berteriak.
Tidak akan ada yang bisa menolongmu.
Terima saja takdirmu.
Takut atau tidak takut.
Kau tetap akan mati.
Kurang ajar kalian.
Kalian tidak tahu.
Aku Ratu Pajajaran.
Mengetahui ini semua.
Pasti akan mati dihukum.
Suamimu sekarang sedang sibuk.
Melawan pasukan Kandang Wesi.
Mungkin dia juga akan mati.
Tidak, aku tidak mau mati.
Tapi tenang saja.
Kau tidak akan mati cepat.
Aku akan membunuhmu.
Agar kau mati menderita.
Ningrum. Nyai.
Kenapa kau terlihat panik seperti itu?
Tubuhnya terus menggigil, Nyai.
Di mana bocah itu sekarang?
Dia masih ada di penjara bawah tanah, Nyai. Oh.
Tolong lindungi Raden.
Jangan sampai terjadi sesuatu padanya.
Jika keadaannya sampai memburuk.
Ini bisa semakin memperburuk.
Keadaan kandang wesi.
Dan juga Pajajaran.
Mari kita bergegas ke sana.
Ke mana Rai Kentring Manik?
Aku harus menyelamatkannya.
Dan aku juga harus membebaskannya.
Gemblung. Cepat.
Kembalikan adikku.
Ingin kau jadi saksi kematian adikmu secara perlahan dan menyakitkan.
Tutup mulut busukmu.
Sedikit saja kamu menyentuh kulit Rai Kenting Manik.
Aku tidak akan segan-segan untuk merobek mulut busukmu, perempuan bodoh.

Ternyata benar kata Wistapati.
Narawangsa sudah lebih sakti dari sebelumnya.

Sebelum kalian berdua membantu Siliwangi.
Kalian berdua akan aku habisi.
Kita hadapi bersama siluman ini, Syekh. Baik.